Kuartal pertama 2022 yang hanya 5,01% year on year. IHSG rawan terkoreksi jika investor melakukan profit taking.
Pasalnya dalam sepekan terakhir kemarin, IHSG bergerak naik, IHSG juga sempat tembus 7.000.
Berkat pemberitaan.
Makroekonomi Indonesia yang bagus.
Padahal secara teknikal, IHSG awalnya diprediksi terkoreksi pada bulan ini karena tidak dapat menembus level resisten 7.000 pada akhir Juli.
Karena konflik Rusia Ukraina yang berkelanjutan justru, tapi di satu sisi positif bagi sektor ini.
Sebab Eropa akan mencari batu bara ke Indonesia dan permintaan energi di akhir tahun seiring dengan masuknya musim dingin.
Juga akan meningkatkan permintaan energi terutama dari Tiongkok, India, dan juga Eropa.
Selanjutnya kita pantau pembukaan bursa.
Saham Asia Pasifik pada perdagangan pagi hari ini.
Dan menurut jejak pendapat dari Reuters,
Pada bulan Juni ini.
PPI kemarin meningkat.
Dalam berita perusahaan Toyota Motor.
Mengumumkan akan menangguhkan beberapa operasi produksi karena kasus positif COVID-19 di lokasi bekerja mereka.
Cathay Pacific dan Honda Motor.
Termasuk di antara perusahaan yang melaporkan pendapatan pada hari Rabu.
Sementara yen Jepang.
Karena diperdagangkan pada 135,16 per dolar Amerika Serikat.
Tetap melemah sejak laporan penggajian Amerika Serikat yang kuat.
Dolar Australia berada di 0,6953 dolar Australia per dolar Amerika Serikat.
Selanjutnya kita beralih ke perdagangan bursa Eropa yang ditutup pagi tadi waktu Indonesia.
Kita lihat seperti apa.
Bervariasi yang kuat hanya FTSE 100 di 0,08 di.
Sementara DAX semua merah.
Nah, saham Eropa merosot pada perdagangan Selasa.
Karena investor masih berhati-hati menunggu data inflasi utama Amerika Serikat di akhir pekan ini.
Untuk menantikan kira-kira langkah kebijakan Federal Reserve ini akan seperti apa ya.
Apakah kembali menaikkan suku bunga?
Pasar juga dibayangi ketidakpastian akan tingginya angka volatilitas.
Karena pertumbuhan yang lebih lambat.
Kembali lagi diperburuk penurunan peringkat pendapatan.
Kenaikan suku bunga oleh bank sentral.
Dan tekanan intensif pada pasokan gas alam Eropa selama berbulan-bulan di musim dingin.
Investor kali ini fokus pada pembacaan inflasi utama dari ekonomi terbesar dunia pada hari Rabu.
Setelah di minggu lalu, data ketenagakerjaan yang kuat pekan lalu.
Membus harapan rencana Federal Reserve untuk menaikkan suku bunga.
Yang bertujuan untuk mengatasi tekanan harga.
Lalu kita beralih ke Wall Street pada perdagangan pagi tadi yang ditutup waktu Indonesia.
Kita lihat seperti apa Wall Street.
Memerah lagi ya.
Cukup kuat sekali Nasdaq Composite.
Wall Street jatuh pada Selasa perdagangan waktu setempat.
Menavigasi sejumlah laporan perusahaan.
Yang mengecewakan menjelang pengumuman data inflasi utama.
Penurunan terjadi pembuat chip memori Micron.
Yang memperingatkan bahwa pendapatan mungkin tidak sesuai dengan panduan sebelumnya.
Karena permintaan yang buruk untuk vaksin COVID.
Menarik dia.
Investor sedang menunggu rilis terbaru dari data indeks harga konsumen pada bulan Juli.
Yang dijadwalkan kembali pada Rabu atau Kamis waktu Indonesia.
Laporan ini ditujukan untuk memberikan informasi perlambatan inflasi atau tidak.
Sebagian berkat penurunan harga minyak yang dapat menginformasikan pasar tentang langkah selanjutnya.
Federal Reserve seperti apa untuk suku bunga?